Pasti Nyi Iroh pasti terluka. Tidak, Nyimas. Pan Nyai mah ahlina ahli. Tadi sewaktu
Nimas menolong Nyi Ajar Saketi, Nyi Iroh teh mengumpulkan tenaga. Tah Nyi Iroh juga minum.
Ramuan obat penghancur luka dalam nih, Mas. Tapi keadaannya Nyai Ajar Sakti saat ini sangat
Parah, Nyi Iroh. Dia dibawa oleh kakek guru Astagina untuk diobati di pondoknya.
Lepaskan aku dari sini.
Rasakan itu, Kanda Prabu.
Apa yang kau lakukan?
Ada apa dengan wajahmu? Dan kenapa dengan dirimu? Ada apa, Dinda? Kau tidak usah banyak bicara.
Semua ini adalah balasan atas perbuatanmu padaku.
Sebentar lagi kau akan menyambut kematian Siliwangi. Kematian yang sangat menyakitkan. Karena apa? Karena istrimu sendiri yang akan menghabisi.
Kakek guru, bagaimana ini?
Lukanya cukup parah nih, Mas.
Kakek guru, apakah Nyai Sakti akan selamat?
Entahlah. Yang pasti dia harus dibawa ke padepokanku.
Untuk menjalani pengobatan.
Aku setuju, kakek guru.
Aku mohon, tolong selamatkanlah Nyai Guru Ajar Saketi.
Baik, aku pergi dulu.
Nyi Iroh, astagfirullahaladzim.
Hit, sok atuh mau menyerang mah. Nyai mah teu takut.
Aduh, punten ya Mas. Aduh, Nyai mah tidak sengaja, sugan teh musuh.
Iya, tidak apa-apa Nyiro. Apakah Nyiro terluka?
Tidak, Nimas, hanya sedikit.
Tidak, itu tidak mungkin. Pasti Nyi Iroh pasti terluka.
Tidak, Nyimas. Pan Nyai mah ahlina ahli.
Tadi sewaktu Nimas menolong Nyi Ajar Saketi, Nyi Iroh teh mengumpulkan tenaga.
Nyi Iroh juga minum ramuan obat penghancur luka dalam nih, Mas.
Ajar Sakti saat ini sangat parah, Nyi Iroh.
Dia dibawa oleh kakek guru Astagina untuk diobati di pondoknya.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Dinda Kentrimani benar-benar tidak mengenaliku.
Aku tidak mungkin menggunakan kekuatan karena Resi Kucung Putih.
Lebih baik kita beristirahat dulu di sini.
Itu seperti suara Kakanda Prabu.
Kenapa ada suara Kakanda Prabu di sekitar sini?
Hamba juga tidak tahu, Gusti Ratu.
Aku harus menghampiri sumber suara itu.
Aku takut terjadi sesuatu pada Kakanda Prabu.

Tunggu dulu, Gusti Ratu.
Gusti Ratu jangan gegabah.
Jangan-jangan itu suara siluman hutan.
Yang meniru suara Gusti Prabu Siliwangi.
Untuk menjebak kita.
Apa yang dikatakan Darni ada benarnya.
Tapi itu benar-benar suara Kakanda Prabu.
Aku harus ke sana.
Apa yang sudah merasuki diri?
Kenapa mirip sekali dengan Kakanda Prabu?
Apakah itu benar-benar Kakanda Prabu?
Itu benar, Kakanda Prabu.
Apa yang sedang dilakukannya?
Aku harus segera menolong Kakanda Prabu.
Astagfirullahaladzim. Mahesa, kau berbuat curang. Kenapa bukan aku saja yang kau serang?
Rai, apa yang kamu lakukan?
Beraninya kau ikut campur. Apakah kau sudah gila? Kau ingin membunuh Kakanda Prabu?
Aku tidak peduli. Rai, aku peduli. Aku tidak akan membiarkan kau menyakiti Kakanda Prabu.
Baiklah, jika kau berani menghalangiku.
Akan kuhabisi kau dengan suamimu.
Kenapa kalian tidak mendengarku? Hentikan!
Apa pun yang terjadi, aku tidak boleh menggunakan kesaktian.
Bagus.
Biarkan kedua istri Siliwangi saling bertarung.
Karena aku sudah mengembalikan tubuh.
kau tidak akan menangkapku
kau tidak akan menangkapku
kau tidak akan menangkapku
kau tidak akan menangkapku
kau tidak akan menangkapku
Rai Kentring Manik ternyata sudah bertambah kekuatannya.
Sorot matamu juga beringas.
Aku yakin kalau sosok yang ada di hadapanku saat ini adalah Rai Kentring Manik yang sedang berada di bawah pengaruh seseorang.
Dan kau Siliwangi.
Kau tidak bisa berbuat apa.
Melihat kedua istrinya.